Hak angket itu adalah hak konstitusional anggota DPR untuk menguji pelaksanaan pemerintahan.
Tapi ada pilihan lain nggak sebetulnya untuk PDIP?
Karena kan beberapa ini menunggu sikap dari PDI Perjuangan.
Ada pilihan lainkah untuk PDIP misalnya tidak mengambil hak angket atau ya satu-satu caranya adalah melawan
Ini bukan soal melawan atau tidak melawan, jadi ini harus diluruskan juga berita di publik sekarang ya. Ada.
Ada yang berpendapat, wah angket begini, ada angket tidak boleh.
Padahal angka itu hal yang biasa-biasa saja.
Hak angket itu adalah hak konstitusional anggota DPR untuk menguji pelaksanaan pemerintahan.
Ya, pemerintah dalam melaksanakan tugas konstitusional.
Sesuai dengan undang-undang atau tidak itu. Nah, supaya tidak ada simpang siur di publik, ya, di segala macam berita yang tidak bisa bertanggung jawab.
Sudah itu dimasukkan, masuk kanal resmi di DPR lalu dibahas.
Itu menjadi pertarungan resmi di DPR.
Biar kan belum tentu juga Pak Jokowi salah.
Meskipun ini bansos dibagi sampai habis waktu pencoblosan.
Selesai pencoblosan bansos tidak dibagi lagi gitu loh.
Tapi supaya tidak simpang siur berita itu, diujilah di sana.
Apakah tindakan Pak Jokowi itu melanggar sumpah janjinya sebagai presiden atau tidak?
Kemudian ada isu soal menggunakan aparat negara, ASN, TNI, Polri.
Ini semua kan masih dalam bentuk isu-isu.
Nah, supaya memastikan informasi ini benar atau tidak benar, di sana diuji.
Jadi gini ya, supaya bangsa ini dari waktu ke waktu itu lebih baik.
Bangun bangsa ini di atas bangkai-bangkai itu.
Setiap ada pergantian pemimpin ada catatan buruk.
Mulai dari G30 SPKI sampai hari ini terus.
Biarlah ini tidak menjadi beban sejarah buruk bagi generasi penerus kita ini.
Jadi Presiden Jokowi juga tidak perlu takut ketika misalnya.
Takut kalau tidak salah ngapain mesti takut? Itu biasa saja dalam proses penyelenggaraan negara. Justru.
justru angket itu untuk memastikan bahwa beliau salah atau tidak di situ diuji
Kompas TV, independen, terpercaya.